Tapi kalau yang ini kita bicara soal makanan penutup, selain beraneka warna dan sedap dipandang nih, ternyata bunga juga bisa dimakan.
Iya, di Bandung, Jawa Barat, bunga-bunga yang bisa dimakan atau dinamakan edible flower diolah menjadi kue, coklat, dan juga puding.
Nah, bagaimana cara mengolahnya? Berikut liputannya.
Bunga-bunga berwarna-warni menarik ini semua bisa dikonsumsi.
Tekstur, aroma, dan rasanya yang unik menjadikan bunga ini populer sebagai bahan pelengkap di dunia kuliner.
Namun menanam bunga yang layak dikonsumsi atau edible flower ini tidaklah mudah.
Karena ditanam untuk dikonsumsi, pembudidayaan bunga ini harus bebas dari residu racun, termasuk pestisida.
Sejak proses persemaian benih hingga masa panen, bunga ini tidak boleh tersentuh zat-zat kimia.
Yakin dengan cara budidaya mereka, sebaiknya tinggalkan. Kalau di bunga gampang kok. Banyak bunga.
Tapi kalau emang kita juga nggak yakin, ya udah tinggalin aja. Berarti ini saya bisa makan ini? Bisa, bisa banget. Boleh nggak nih saya petik yang mana nih Bu kira-kira? Boleh, boleh. Bebas mau yang mana? Apanya nih saya makan nih? Ini kayaknya cantik banget buat untuk saya makan. Bunganya. Ya, dipetikin ya. Nah, oke, begini. Makan. Gimana rasanya? Aman? Aman. Rasanya sih rasa bunga. Tapi katanya juga bisa diolah ya, Bu ya, menjadi sesuatu makanan.
Beberapa teman kita tuh banyak yang ngolah jadi puding, cookies, atau nanti hiasan di coklat.
Ada beragam jenis bunga yang dapat dimakan, yaitu dari kelompok sayuran seperti bunga bawang dan bunga kecombrang.
Selain itu, ada yang termasuk edible spices atau rempah-rempah seperti daun mint dan cengkeh.
Evaluasi menggunakan
Flour ini sebagai campuran cookies, coklat, dan makanan lainnya.
Sebenarnya kalau udah diolah begini, si bunga sendiri rasanya kan akan kalah dengan bahan olahan.
Ini kan yang terasa pasti butter cookies ya, bukan bunganya.
Yang jadi pertanyaan, mengapa bunga ini bisa dimakan?
Menurut dosen biologi Universitas Padjadjaran, bunga-bunga ini tidak mengandung senyawa yang membahayakan tubuh.
Sebaliknya, bunga yang bisa dimakan ini justru memiliki kandungan yang menyehatkan dan mengandung senyawa antibakteri.

Beberapa jenis tumbuhan itu mengandung antosianin atau fenolik yang juga bisa bermanfaat untuk mencegah penyakit yang disebabkan oleh mikroorganisme misalnya seperti bakteri.
Karena ada beberapa tumbuhan yang juga dia bisa bersifat sebagai antibakteri.
Kita bisa mengenali bunga mana yang layak dikonsumsi dari aromanya.
Biasanya, bunga yang edible tidak berbau menyengat.
Edible flower juga biasanya bukan bunga yang pohonnya memiliki getah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.